Ini adalah perkebunan kurma milik Abu Faisal.
Di perkebunan ini terdapat ratusan pohon kurma dengan berbagai umur.
Dan kurma ini adalah kurma Ajwa Alia.
Jadi inilah salah satu kebun kurma yang ada di Kota Madinah.
Tepatnya di sekitar areal Kuba.
Dan memang di kebun kurma ini adalah spesialis atau kurmanya.
Kurma spesial, yaitu kurma Ajwa Alia.
Kurma Ajwa Alia adalah kurma yang paling bagus.
Dan juga kurma Aswalia ini sering dikonsumsi oleh Nabi Muhammad SAW.
Dan diyakini bahwa kurma ini bisa menghilangkan sihir dan juga pengaruh jahat lainnya.
Dan untuk kurma sendiri kalau kita tahu butuh waktu prosesnya itu memang agak lama begitu.
Seperti kurma yang ini, kurma muda seperti di saya pegang ini.
Ini masih butuh kurang lebih 30 hari lagi untuk dipanen.
Dan panennya itu biasanya waktunya menunggu dia hitam terlebih dahulu.
Baru kemudian dikeringkan dan juga siap disantap.
Kalau masih muda begini biasanya rasanya tuh agak cenderung pahit dan juga kurang enak gitu.
Dibandingkan dengan kurma jenis lainnya.
Pohon kurma di sini tumbuh subur karena mendapatkan pasokan air yang baik.
Air didapat dari air tanah dengan cara dipompa menggunakan mesin.
Abu Faisal juga memiliki toko yang menjual aneka kurma siap santap dan berbagai olahan kurma lainnya.
Selain berkunjung ke kebun kurma,
Jemaah calon haji biasanya juga mengisi waktu dengan berkunjung ke Masjid Kuba.
Masjid Quba adalah masjid pertama yang dibangun Rasulullah SAW ketika tiba untuk pertama kalinya di Madinah saat berhijrah.
Selain di Masjid Kuba, wisata religi yang bisa dikunjungi di sekitar Madinah adalah Jabal Uhud.
Ke sejumlah tempat wisata religi dan lainnya ini.
Diharapkan bisa memberikan pemahaman.
Dan juga sekaligus menambah keimanan.
Alfian Raharjo, Madinah, Arab Saudi.